Deklarasi pemenangan Capres-Cawapres Jokowi Ma'ruf yang dilakukan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo dan puluhan kepala daerah di Solo, Jawa Tengah Januari lalu.
Dinyatakan tidak melanggar pidana dan administrasi pemilu.
Namun, menurut Koordinator Divisi Humas Bawaslu Jawa Tengah Muhammad Rofiuddin, acara deklarasi tersebut melanggar aturan soal netralitas kepala daerah.
Dari sisi hal lain yang kaitannya dengan perundang-undangan yang lain, kami juga menemukan adanya sesuatu yang kurang pas.
Misalnya kaitannya dengan tidak sesuai dengan aturan ketika kemudian pada saat itu adalah acara pribadi yang itu kaitannya dengan dukungan untuk calon presiden.
Tapi menggunakan nama-nama yang itu merujuk pada kepala daerah, bupati, wali kota.
mendukung pasangan ini dan lain sebagainya gitu.
Sementara kita tahu bahwa kepala daerah itu adalah jabatan di pemerintahan daerah yang memang dia melekat pada diri seseorang yang itu harus digunakan untuk semua golongan begitu.
Sesuai Undang-Undang Pemilu Nomor 7 Tahun 2017, Bawaslu tidak bisa menindak terkait pelanggaran di luar aturan kepemiluan.
Rencananya Bawaslu Jawa Tengah akan menyampaikan rekomendasi ke
Kementerian Dalam Negeri.
Dikonfirmasi secara terpisah, Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo mengaku belum menerima surat resmi dari Bawaslu Jawa Tengah.
Menurut Mendagri, apa yang dilakukan Ganjar sudah sesuai prosedur yang berlaku.
Kan tidak boleh menggunakan fasilitas Pemda.
Tidak boleh menggunakan uang anggaran Pemda, itu aja.
Membawa nama sebagai bupati nggak apa-apa ya?
Gak ada masalah, dia kan apa-apa kan melekat.
Saya kampanye pun juga sama sebagai Mendagri kan melekat.
Yang penting cuti, Pak, ya dari.
Yang saya pahami, termasuk Pak Anies, termasuk semua itu sudah sesuai aturan.
Hanya Kuningan saja yang menyatakan khilaf.
Ya, statementnya khilaf.
Jadi sekarang menunggu surat dari Bawaslu, Pak?
sekarang menunggu surat dari bawaslu
Sampai sekarang kami belum terima pengaduan dari Bawaslu kalau memang melanggar etika.
Tapi etika kan harus kita lihat etika yang bagaimana.
Yang penting kan sesuai aturan yang ada.
Sebelumnya, Ombudsman RI menyoroti adanya potensi maladministrasi.
kalau pejabat negara membebaskan
Memberi dukungan kepada pasangan calon tertentu di Pilpres 2019.
Menurut Laode Ida seperti dikutip detik.com,
Baik menteri maupun kepala daerah yang menerima gaji dari negara.
Tidak boleh memberikan dukungan politik kepada salah satu paslon.
Jika tidak netral, akan terjadi penurunan kualitas pelayanan publik.
Meski kerap kali menimbulkan pro dan kontra.
Aturan yang ada di Republik ini memungkinkan kepala daerah berpartisipasi dalam kampanye.
Keterlibatan kepala daerah dalam kampanye Pilpres masih menjadi polemik.
Tidak sebatas pada aturan dalam pemilihan umum.
Posisi kepala daerah wajib melayani seluruh rakyat apa pun latar belakangnya.
Vonis pelanggaran etika Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Kita bahas malam ini bersama narasumber Nusyirwan Suyono, TKN dari Tim Kampanye Nasional Jokowi Maruf Amin.
Pak Nusirwan, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan juga ada Pak Mardani Alisera dari Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
selamat malam putri
Terima kasih Pak Mardhani sudah hadir di sini.
Dan juga ada Pak Laude Ida dari Ombudsman Republik Indonesia.
Pak Laude, terima kasih sudah hadir di sini.
Saya ke Pak Nusyirwan dulu.
Melihatnya ini sekarang kental ke politik atau pure ini masalah kesalahan?
Yang mungkin memang dilakukan oleh rekan Anda, Mas Ganjar?
Pada tahun politik tentunya apa pun langkah yang dilakukan.
Baik itu ber.
Tampaknya adalah pada sisi satu pihak atau pihak yang lain.
Tetap itu akan memunculkan sebuah pendapat-pendapat masing-masing.
Tinggal melihatnya dari sisi yang sebelah mana saja.
Mau dianggap salah ya bisa.
Kalau dari sisi yang lain, kalau yang di sisi yang lain mungkin dianggapnya benar.
Kalau sisi TKN?
Kalau dari TCTKN kita kan sudah mengacu kepada ketentuan ya.
Ada pemahaman soal netralitas.
Kalau dikatakan bahwa pejabat publik itu harus netral.
Netral itu tentunya untuk publik, untuk khalayak ramai.
Tapi dirinya sendiri pada dasarnya kan memiliki pilihan.
Tidak mungkin kalau dia tidak memiliki pilihan itu tidak mungkin.
Sebagai apa pun, apakah dia sebagai ASN atau sebagai swasta.
Atau sebagai pribadi apalagi.
Bahwa apakah Anda atau saya atau Pak Ode, Pak Laude sendiri.
Kalau jujurnya dia pasti punya sikap dong, ada di sebelah sisi mana.
Meskipun tidak perlu disampaikan.
Persoalannya adalah pemahaman netralitas itu.
Kalau kami melihatnya adalah itu apabila itu ditampilkan, dipublish.
Sehingga menampakkan bahwa posisi saya ada di sebelah mana.
Untuk khalayak ramai, untuk pada posisi pejabat publik.
Jadi kalau saya kembali kepada.
Yang terjadi di Jawa Tengah.
Pada Jawa Tengah, saya tidak melihat ada kesalahan apa.
Di sisi kawan-kawan tersebut.
Sekalipun sudah menampakkan warnanya.
Kejadian-kejadian seperti yang sebelumnya ada kita juga mendengar.
Ada jaksa di Jakarta yang memunculkan apa namanya simbol-simbol.
Mengarah kepada satu sisi.
Saya melihatnya bahwa itu kalau mereka di dalam suatu forum tersendiri.
Kecuali kalau di depan lapangan terbuka, konferensi pers.
Bahkan banyak kepala daerah yang sudah mendeklarasikan.
Itu secara jelas bahkan di Sumatera Barat itu ada beberapa.
Bupati dan kepala daerah.
Saya tidak menyebut mendukung siapa ya.
Tapi itu tersampaikan secara umum begitu.
Kalau kejadian yang ada di Jawa Tengah ini.
Ada di tempat tertutup gitu.
Kemudian juga pada hari libur gitu.
Maka kalau masing-masing pribadi yang
Dan yang kedua perlu diingat.
Bahwa kalau kepala daerah itu sebagian besar.
Bukan aparatur sipil negara loh.
Dia pejabat publik, iya.
Tapi ketentuannya menjadi kepala daerah itu diusung oleh partai politik.
Jadi dia secara pribadi.
Jadi kalau aparatur sipil itu adalah seperti kayak guru.
Kemudian di pengadilan jaksa dan para pejabat-pejabat kementerian.
Itu aparatur sipil negara.
Tapi kalau kepala daerah ini karena ketentuan pengajuan menjadi kepala daerah.
Kan harus keluar dia.
Bahkan kalau dia seorang ASN tidak boleh mengajukan diri.
Untuk menjadi kepala.
Hanya saja jabatannya saat ini pejabat publik.
Oke, tapi kemudian itu yang mengkhawatirkan karena sudah menunjukkan itu.
Saya kembali tersambung dengan Pak Ganjar.
Ada kemungkinan kemudian kekhawatiran dan ini juga mungkin suara di masyarakat.
Kalau misalnya sekarang mungkin Pak Ganjar dan juga dengan.
Mungkin ada gubernur yang lain.
Misalnya Gubernur Jawa Barat yang sudah menyatakan dukungannya spesifik terhadap 01.
Kemudian ada rakyat yang berada di seberang Pak Ganjar.
Merasa apakah kemudian kami nanti akan terlayani dengan baik.
Mungkin itu sekarang kekhawatiran terbesar mereka saat ini.
Kalau kemudian Bawaslu waktu memeriksa saya bisa lebih lengkap.
Sebenarnya pada saat saya press conference itu.
Itu kami sampaikan, kami datang di sini adalah kader-kader partai.
Yang berkoalisi mendukung 01.
Kami tetap memegang etika dan aturan.
Mengutamakan layanan publik.
Namun dalam sikap politik kami mendukung.
Mbak, kalimat ini, teks ini saya diminta.
Saya tunjukkan kepada Bawaslu dan kemudian difoto.
Undangannya saya undang pribadi-pribadi.
Nah, sekarang ketika kemudian orang bicara.
Kalau ada perasaan layanan terganggu.
Anda boleh ikuti medsos saya.
Setiap hari.
Selama satu minggu.
Saja hari apa dan bagaimana saya melayani masyarakat.
Yang mulai medsos.
Kenapa saya katakan medsos?
Biar publik semua bisa melihat.
Yang kedua, kalau cuma perasaan yang mau diomongkan.
Secara kualitatif, saya minta ditunjukkan.
Kalau saya dari pendukung 02 umpama.
Saya dari Partai Gerindra, PKS, PAN, Demokrat katakan.
Terus kemudian saya tidak dilayani, silakan protes.
Silakan dibuka di depan umum.
Bahwa Ganjar kurang ajar, dia tidak punya etika.
Dia tidak melayani, dan dia berat sebelah.
Kalau itu bisa terjadi, maka boleh saya mengganggu.
Mengerti mana yang harus layanan publik dilakukan dan tidak.
Dan setiap orang lapor, tadi saja.
Di Sragen orang lapor tidak.
Pak, kami kesulitan mendapatkan pupuk.
Nggak saya tanya itu Anda pendukung satu atau dua.
Langsung saya tolongin aja.
Artinya ini sudah firm, jaminan tidak ada masalah.
Itu juga tidak perlu dipertanyakan lagi.
Tapi Pak Ganjar, bagaimanapun ini kan sekarang sudah diungkapkan.
Anda juga menyatakan sangat dirugikan.
Apalagi karena ini sudah langsung diungkapkan kepada publik.
Ini juga termasuk soal persepsi yang saat ini terbangun.
Dan Anda tidak ada yang bisa dilakukan sekarang.
Apa langkah berikutnya, Pak Ganjar?
Enggak sih, saya nggak mau dikomporin.
Ngomporin, Pak, saya nanya langkah lanjutan aja.
Aku. Gini loh. Gini.
Jadi ada dua hal ya.
Pertama, saya proaktif untuk bertanya kepada Bawaslu.
Bawaslu itu pejabat tata usaha negara.
Pejabat tata usaha negara dalam semua keputusannya harus tertulis.
Karena sifatnya itu final dan konkret mengikat.
Karena ada akibat hukumnya.
Umpama nih Mbak ya.
Saya ternyata melanggar.
Karena ternyata itu hari cuti.
Harusnya cuti, saya tidak cuti.
Dan menggunakan fasilitas negara.
Kan saya dipidana, Mbak.
Kemudian putusannya nggak ada.
Wajar.
Kamu tak pidana ya besok.
Padahal ini ketentuan undang-undang PT UN coba dibaca itu.
Saya tadi kontak agak kaget.
Maka ini mumpung ada Pak Laode sebagai pejabat dari ORI. Ombudsman. Ya.
Ya, saya.
Pak Laude gimana?
Saya bisa mendapatkan kepastian bahwa saya ini sebenarnya diberikan status apa oleh putusan Bawaslu.
Dan Bawaslu mengatakan ketentuan ini di-exclude karena tidak termasuk hal yang harus disampaikan pada publik.
Dan sekarang harus merengek-rengek saya mendapatkan itu, sementara Bawaslu membuka kepada publik.
Ngomong dengan statement itu.
Ya, lumayan sih.
Oke, Pak Laude mungkin langsung ingin menjawab, Pak Laude.
Pak Laude langsung jawab ya.
Pak Ganjar ya.
Saya belum bisa menjawab soal pernyataan Bawaslu itu karena kami belum lihat dokumennya.
Nah, itu dia.
Tapi persoalannya bahwa betul Pak Ganjar saya kira ini kan figur yang turut terlibat dalam membuat undang-undang tentang pemerintahan daerah, tentang pemilu juga. Ya.
Saya kira beliau tahu betul apa yang salah, apa yang benar.
Dan memang kalau mau jujur, undang-undang tentang pemilu, undang-undang tentang pemerintahan daerah.
Di negeri ini itu disusun di luar kaidah-kaidah etika.
Artinya kalau soal nilai itu misalnya Pak Ganjar menyadari dirinya bahwa pejabat publik itu, kepala daerah.
Tetapi tidak bisa melepaskan dirinya juga sebagai figur politisi.
Sebagai figur politisi punya tanggung jawab moral untuk berkampanye, mendukung figur yang dikehendakinya atau partai yang dikehendakinya.
Tapi sebagai pejabat publik seharusnya.
Tapi dalam undang-undang pemilu kan tuh ya saya kira Pak Mardani itu yang membidangi itu di Komisi 2 ya.
Jelas itu kepala daerah tidak dilarang untuk kampanye.
Tetapi harus mengikuti syarat syarat tertentu atau aturan aturan tertentu.
Saya lagi bahwa Pak Ganjar dari segi aturan tidak dilanggar, tapi dari segi nilai itu yang dipersoalkan sebetulnya sebagai pejabat publik.
Oke, baik. Dari
Kita belum mengatur itu sekarang.
Nah, itu dia yang menarik. Dari segi nilai itu dipersoalkan, tapi belum ada aturannya yang firm untuk itu ya.
Nanti, iya, Pak Ganjar kita jeda dulu ya.
Jeda dulu, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya akan langsung ke Pak Ganjar.
Pranowo. Pak Ganjar, silakan.
Iya, Pak Laude tadi menyampaikan yang dipersoalkan soal nilai. Pak.
Oke, mari kita bicara soal nilai.
Kalau soal nilai yang memutuskan itu Bawaslu atau siapa?
Kalau kemudian itu yang memutuskan Bawaslu, adakah ketentuan Bawaslu melihat apa mengadili nilai?
Katakan seperti itu.
Kalau tidak, mestinya dia tidak diomongkan ke publik.
Saya kan rugi hari.
dinyatakan saya kemudian
Dinyatakan saya kemudian bersalah.
Sehingga media sebesar Kompas akhirnya juga menuliskan bahwa saya melanggar.
Padahal saya tidak melanggar.
Nah, akhirnya itu menjadi asumsi.
Dan yang lebih parah lagi yang saya sampaikan tadi, itu ternyata dia omongkan secara lesan.
Loh, ini keputusan yang sifatnya konkret final itu bagaimana?
Sebagai pejabat tata usaha negara, itu sebenarnya itu.
Akan meminta kejelasan.
Karena kalau misalnya soal putusan kan sudah pasti tidak mungkin menerima putusan itu kan, Pak Ganjar.
Jadi kalau misalnya sekarang kan mempertanyakan ini status saya apa dan bagaimana kelanjutannya itu.
Bagaimana Pak Ganjar?
Kepada Bawaslu kah? Kalau
Tapi kan Bawaslu kemudian sudah terbuka pada publik.
Jadi Pak Ganjar juga akan terbuka pada publik menjelaskan itu atau apa?
Inilah yang butuh, saya itu heran sama Bapak.
Tadi saya itu sampai berdebat, Mbak, dengan Mas Fajar, Ketua Bawaslu Jawa Tengah.
Nggak bisa kasih, Pak.
tapi tidak bisa kasih pak
Tidak termasuk yang dibuka ke publik.
Sehingga tadi saya mendengarkan dari pelapor sendiri, saya juga tidak dapat.
Rusak tatanan ini.
Tapi saya proaktif untuk bertanya.
Ingin saya jelaskan kepada publik.
Ini loh bunyinya.
Kalau saya tidak berkenan kan gini, saya tanya sama Bawaslu.
Bawaslu, ada lembaga bandingnya nggak sih?
Kalau banding saya mau banding loh ini.
Oh tidak, Pak.
Ini kita serahkan pada Kemdagri.
Kalaulah katakan saya dinilai dengan mengatakan ini para bupati mendukung.
Oh, itu tidak pantas.
Tidak boleh melanggar etika.
Ya nggak usah diomongin.
Biarkan Pak Menteri Dalam Negeri yang menghukum saya.
Terus besok saya dihukum.
Dikasih peringatan kayak dikasih sanksi.
Tapi jangan yang ngomong kamarnya salah.
Maka saya katakan kemarin Bawaslu offside.
Oke, baik, baik sedikit.
Ee.
Sekali lagi saya belum lihat putusan Bawaslu itu.
Tapi harusnya Bawaslu dalam memproses Pak Ganjar itu harus terbuka.
Ketika Pak Ganjar sebagai pihak yang disorot dianggap bermasalah atau melakukan sesuatu kesalahan, harus ditunjukkan kesalahannya.
Sekarang kan harus landasannya etika itu belum diatur dalam undang-undang.
Belum ada aturan, oke.
Itu yang jadi problem.
Yang saya katakan tadi sebetulnya jauh kita tidak mendasarkan pada undang-undang kita, tidak mendasarkan pada.
Pada nilai atau etika.
Ketika seorang pejabat publik seperti kepala daerah yang punya pengaruh secara khusus di intern birokrasi.
Birokrasinya yang kemudian harus tunduk pada apa yang menjadi kepatuhan, keinginan politik itu.
Itu sebetulnya yang bisa mengganggu pelayanan publik.
Tapi sekali lagi untuk urusan Bawaslu tadi itu barangkali nanti teman-teman dari Komisi 2 yang akan mencoba.
Itu saya kira ketika ada yang memberikan putusan, maka harus berdasar.
Dia tidak boleh menutupi putusannya itu kepada pihak yang diputuskan.
Baik, tapi memang tidak ada jalan banding.
Jadi kita akan menunggu ya sebenarnya kalau misalnya memang ini kemudian rekomendasi akan diberikan ke Mendagri.
Kemendagri selanjutnya apa.
Terima kasih Pak Ganjar sudah bergabung malam hari ini, waktunya terbatas.
Boleh, boleh, silakan Pak.
Yang kedua, saya kasih tahu Pak Laude.
Dia tidak menggunakan undang-undang pemilu, tapi menggunakan undang-undang Pemda.
Maka itu yang saya katakan dia salah kamar.
Tapi jangan diomongin kira-kira gitu.
Itu malah dan.
Maladministrasi namanya.
Terima kasih Pak Ganjar, selamat malam.
Pak Mardani, kalau misalnya yang Anda lihat saat ini terjadi, karena memang kalau dari BPN juga ada ketidakpuasan karena terkait juga ke ketidakterbukaan terkait pemeriksaan.
Karena juga ada keluhan dari BPN yang mengatakan kok bisa tidak ada pelanggaran pemilu tapi kemudian dialihkan kepada pelanggaran.
Kalau persisnya bagaimana posisinya sekarang?
Pertama, mungkin kami di BPN dari awal sudah menegaskan Prabowo Sandi tidak perlu ada deklarasi dukungan dari kepala daerah.
Dari awal kami ingin para kepala daerah yang partainya mendukung Prabowo Sandi atau individunya mendukung Prabowo Sandi.
Fokus saja melayani masyarakat.
Dan sehingga tidak ikut afiliasi politik dari sang kepala daerah.
Sehingga kami di BPN, Prabowo Sandi dari awal jangan.
Makanya hampir nggak ada.
Kalau ada satu dua itu tanggung jawab pribadi.
Tapi secara kebijakan BPN menegaskan kepala daerah tidak perlu membuat deklarasi dukungan ataupun memobilisasi.
Cukup kalau mau mendukung Prabowo Sandi, berprestasilah, jadi kepala daerah terbaik.
Bahwa ini loh kalau jadi kepala daerah yang partai mendukung Prabowo Sandi, hasilnya bagus.
Oke, terkait.
Saya justru apresiasi teman-teman Bawaslu yang betul-betul buat saya itu pakai kaca pembesar gitu loh.
Kalau menurut saya Mas Ganjar dan teman-teman kepala daerah sudah ikut prosedur.
Mereka sudah cuti, mereka tidak di kan nggak boleh di tempat ibadah, tidak boleh di tempat pendidikan, tidak boleh di yang fasilitas negara itu tidak dilakukan.
Secara umum semua.
Yang ini mungkin memang keluar dari konteks itu bahwa para bupati.
Nah, ini oleh Bawaslu dipermasalahkan.
Walaupun tadi secara prosedural tidak ada.
Jadi kalau saya tetap mengapresiasi Bawaslu, Mas Ganjar dan lain-lain, ini jadi pelajaran buat semua yang mau mendukung, hati-hati.
Bawaslu kita memang dengan Undang-Undang 7 2017 diberi penguatan yang luar biasa.
Bukan cuma aspek pengawasan.
Tapi beliau juga dapat.
Institusinya ini jadi lembaga yudikatif, pemutus.
Walaupun ketika membuat keputusan ini menjadi catatan.
Tidak ada pelanggaran dalam pidana pemilu atau peraturan urut urutan kampanye.
Tapi di bab etika.
Nah, di sini menurut saya.
Saya udah lepas sama Mas Ganjar ya.
Saya boleh usul ke Mas Ganjar.
Kalau kita tidak puas dengan kinerja Bawaslu, KPU.
Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Tugas DKPP itu mengawasi netralitas, kinerja, atau komplain.
Kalau ini bukannya provokasi ya.
Itu memang prosedurnya.
Karena penyelenggara pemilu menurut Undang-Undang 7 2017 itu tiga.
Satu KPU, dua Bawaslu.
Sering masyarakat lupa.
Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Di mana KPU Bawaslu ini tidak bekerja seperti yang tidak punya batasan.
Mereka justru diawasi.
Dan beberapa keputusan DKPP ini justru memberikan kemarin aja bahwa jangan ketua Bawaslu-nya aja dapat teguran dari DKPP ketika ada satu kasus gitu.
Tapi kemudian kalau misalnya melihat perkembangan ke depan.
Ini pasti tidak dibungkiri soal netralitas.
Kepala daerah itu akan semakin teruji beberapa bulan sebelum pemilu presiden.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Pak Nusirwan, bagaimanapun kan ini kemudian sekarang terjadi dan sudah dikonsumsi publik. Kembali saya tanya soal persepsi sekarang yang sudah terbangun bagaimanapun. Tentu ini ada sisi pengawasan pemilu dengan kewenangan yang diberikan oleh undang-undang. Oke sajalah itu dilaksanakan. Tapi tentu kalau itu tidak ada yang salah ya jangan cari-cari salah begitu. Jangan sampai untuk menempatkan
Institusi itu dihargai, maka perlu melakukan penetrasi pengawasan. Ya, kita berjalan sesuai dengan.
Dengan kewajaran sajalah ya, jangan ngada-ngadain salah gitu. Itu pun juga nanti akan dinilai oleh.
Publik juga tidak baik. Karena juga harus berkelas dong kalau misalnya mencari sebuah kesalahan itu.
Tidak terlalu substansial, mungkin itu berkaitan dengan etika atau apa pun, tapi kan diukur. Kami
Pun juga duduk di sini kan tentunya tidak sembarangan ya, siapa pun apalagi pejabat.
Publik, semua itu tingkah laku kita semua ditata begitu. Jadi kalau misalnya kejadian-kejadian.
Memasuki sebuah election di negara mana pun, mengatur tingkah laku orang politik itu, waduh.
1001 macam. Nah, jadi dengan kewenangan yang ada di undang-undang, harapan kami ya.
Diikuti undang-undang itu ya, dan juga kita jangan ngada-ngadain mencari-cari salah orang.
Sehingga untuk institusinya supaya agak dilihat, diperhitungkan begitu. Kalau misalnya.
Kemudian nanti sampai dilaporkan ke Kemendagri kan katanya Bawaslu akan merekomendasikan ini ke
Ke Kemendagri. Itu maka tentu semua jangan dikira loh sekarang publik itu kalau dibuat-buat.
Itu juga bisa tahu dia ya. Sesuatu proses meskipun itu mengikuti sebuah prosedural.
Kaitannya dengan undang-undang, nanti akhirnya sampai ke Mendagri, semua dinilai. Nah, sehingga harapan.
Kami adalah masing-masing institusi dengan kewenangannya sendiri-sendiri dan membawa payung-payung undang-undang.
Itu mencoba untuk bekerja dengan sesuai dengan kaidah-kaidahnya lah. Ya, itu ukuran-ukurannya itu.
Sudah ada dan itu apalagi kita bicara etika ya, sesuatu hal yang sangat sulit ditulis di dalam.
Kalimat-kalimat yang ada di dalam pasal-pasal. Iya, dan aturannya juga memang sudah ada, Pak Laude.
Tadi sudah menyampaikan Pak Laude, tapi kalau kita melihat nih ke depan sudah semakin dekat pemilu.
Concern utama Ombudsman apa sebenarnya? Pelayanan publik. Jangan sampai terganggu pelayanan publik.
Dan ini ke ya potensial terganggu sekarang ini sebetulnya. Kita lihat di Sulawesi Selatan, di Makassar itu begitu terbukanya para
Ini aparat negara itu memberikan dukungan, dikerahkan oleh satu mantan gubernur ya untuk memberikan dukungan pada satu.
Capres tertentu. Ini nggak boleh karena pada saat itu dia tidak menunjukkan netralitas. Dia sudah
Melakukan pelanggaran undang-undang dan sebetulnya mereka harus diberi sanksi tegas gitu.
Tidak boleh seperti ini. Kalau ini harus ditegur, bahkan harus dipecat. Tapi siapa yang pecat?
Mereka. Siap, karena yang didukung adalah pihak yang berkuasa. Ini kan ini dilematis ya.
Ya, itu apa yang saya mau katakan lagi bahwa pejabat publik, kepala daerah itu kan pejabat publik, pimpinan.
Penyelenggara pelayanan publik yang bersangkutan itu uang negara loh, uang rakyat. Uang rakyat bukan.
Uang kelompok kepentingan tertentu. Kalau disadari di situ, maka dia harus ya dia lipat tangan.
Seperti ini aja itu udah cukup gitu bahwa ditahu dia satu partai dari satu partai politik.
Kampanye. Tapi dia sebagai pejabat publik maka.
Uang negara itu harusnya dia patuh pada nilai-nilai bahwa yang saya makan uang semua orang, bukan.
Satu kelompok tertentu. Itu yang pertama. Yang kedua, di dalam lingkungan birokrasi.
Yang dipimpinnya. Itu, iya, kalau di Jakarta seperti ini nggak ada yang mau patuh. Kalau
Misalnya Pak Anies mau pilih Prabowo misalnya. Kalau yang lain mau pilih.
Ya Pak Jokowi, nggak ada yang bisa urus mereka. Tapi di daerah itu kepatuhannya tinggi sekali.
Karena dengan gampang dipantau.
Oleh pimpinannya. Itu berarti.
kepaatuhannya tinggi sekali karena dengan
Menciptakan aparat yang tidak netral. Nah, bagaimana kalau orang
Perusahaan proyek sekarang ini misalnya. Orang perusahaan mau tender proyek nih, dilihat dulu.
Ini orangnya siapa ini? Orangnya siapa? Bisa dideteksi dengan gampang di daerah. Yang ketiga pada waktu.
Yang berikutnya ketika mereka memberikan pelayanan pada rakyat, ketika sibuk dengan mengikuti pimpinannya untuk
Kampanye misalnya untuk.
Mempengaruhi orang lain. Akibatnya.
Dia tidak hiraukan tugas.
Tapi kalau misalnya soal kasus sekarang yang terjadi.
Di Jawa Tengah ketika.
Menetapkan soal ada pelanggaran etika.
Padahal tidak ada aturan firm.
Yang menuliskan soal itu di
Undang-undang peraturan daerah itu kan.
Juga sulit juga. Jadi kemudian.
Ada persepsi persepsi yang muncul.
Juga kepada Bawaslu-nya sendiri.
Kalau etika itu.
Sebetulnya pantas atau
Tidak pantas. Pantaskah?
Seorang pejabat publik melakukan sesuatu.
Dikatakan kalau undang-undangnya.
Tidak ada yang larang untuk melakukan sesuatu.
Tetapi kalau masyarakat.
Melihatnya, oh ini nggak pantas.
Karena emang dia itu.
Akar dari nilai itu, etika itu.
Ada nilai yang berkembang di masyarakat.
Dalam perspektif politik tertentu.
Sebetulnya undang-undang atau
Aturan atau sistem itu dibangun di atas.
Nilai. Itu sebetulnya.
Tidak punya value sebetulnya.
Undang-undang kita, aturan kita.
Yang ada adalah landasannya adalah kepentingan politik.
Pak Mardanis terakhir.
Yang pertama, saya tetap
Mendukung Bawaslu ya.
Karena punya semangat yang
Bukan cuma Mas Ganjar, yang lain.
Juga sama, closely watch up.
Itu bagus. Nah, justru saya mendukung.
Bawaslu awasi.
Kepada para kepala daerah.
Yang sudah menyatakan.
Dukungan buat tim.
Penyidikan dalam tanda kutip.
Bagaimana dengan pelayanan publiknya?
Adilan, ada tidak.
Nah, nanti akan kelihatan ya.
Kalau cuma berbasis Baik 01.
Baik 01 02.
Kalau 01 02 kan dari awal.
Kita nggak perlu berharap tidak.
Kita malah melarang, jangan ya.
Karena buat kami begini, Indonesia ini.
Ketika paternalistik, Pak Laude bilang.
Benar, ketika pimpinan di daerah.
Itu menyatakan dukungan.
Pejabat di bawahnya.
Merasakan satu suasana.
Ya harus sama.
Ya ini tadi.
Kalau saya ke depannya mungkin.
Nanti saya akan berbincang dengan teman-teman di Komisi 2.
Ketika kita buat revisi undang-undang.
Ya mungkin kepala daerah.
Perlu juga dibuat aturan yang lebih.
Rigid gitu Karena ketimbang.
ASN sebenarnya peran.
Sentral kepala daerah dalam melakukan penggalangan.
Itu jauh lebih besar.
Kalau ASN itu.
Otoritasnya sedikit, tapi.
Kepala daerah itu raja.
Kecil di daerah itu gitu sehingga.
Justru harusnya aturan.
Kepala daerah dibuat lebih rigid.
Karena yang kontestasi.
Sekarang kan sebetulnya pilpres.
Harapan kami ketika itu pilpres.
Daerah sudah selesai kok pilkadanya.
Sudah menyatu, sudah bangun.
Desa, sudah bangun negeri, bangun.
Kota, bangun kabupaten.
Bangun provinsi, jangan ikut-ikutan dalam.
Politik di atas gitu.
Menarik sekali, kita tunggu.
Bagaimana perkembangannya? Apakah kemungkinan
Juga mungkin jika tadi Pak Ganjar.
Mendengarkan jalur DKPP mungkin.
Akan ditempuh atau tidak. Kita lihat.
Nanti terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung pada.
Malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Kami segera kembali.